Mak, Babe menjawab salam siapa?
Ya lu lah, kan lu yang salam duluan ke gua.
Tapi aku salam dengan kawanku.
Bercandain orang tua lu.
Biar Pater Siregar dari Batang Toru.
Kau pasti mau ke rumah Haji Sodik.
Masalah jadi ketua.
Ih, kok jalannya mundur sih?
Biar kalau ada enyak, Bang Udin, kita bisa langsung jalan.
Ih, apaan sih?
Bang Udin sama enyaknya juga gak ada kok.
Abang mau minjem tangga dulu.
Mau benerin tuh bagian atasnya ya.
Apalagi sih?
Itu helmnya ngapain dipakai?
Kita udah sampai. Kamu masih betah di motor gue?
Ih, apaan sih?
Kok nggak turun?
Ih, emangnya Mas Pur gak mau nganterin aku ke tempat kerja?
Kalau mau dong, kenapa berhenti di sini?
Helmnya nggak ada.
Jadi gue gak bisa nganter kamu dong.
Ih, bilang dari tadi dong.
Ih, kok diem sih?
Gue lagi mikirin kata-kata yang ada dongnya.
Terima kasih, Ani.
Dadah Ani yang cantik jelita.
Ngapain pagi-pagi udah ngelamun?
Kagak usah dijawab.
Mak udah tahu, pastilah lagi mikirin kan.
Kenapa sekarang hidup lo kayak begini?
Seperti itu kan?
Bukan seperti itu, Mak.
Tapi seperti ini.
Tati diundang reunian sama temen temen.
Ada yang ulang tahun terus mau neraktir.
Temen lo yang mana?
Pokoknya teman-teman SMA, Mak.
Wah, Sarah yang punya bisnis MLM.
Ntar siang, Mak.
Sono buruan siap-siap.
Kalau ada acara kayak begitu lu kudu dateng.
Kali aja ada teman teman yang ngasih kerjaan.
Apa nggak ngajak bisnis gitu?
Tati nggak dibolehin sama Bang Ojak.
Oh, seperti itu.
Sini, biar emak yang ngomong sama si Ojak.
Mau belain laki lo?
Tati cuma mau bilang bang ojaknya nggak ada di dalam.
Ternyata kamu lagi mangkal.
Saya dari tadi nungguin ojek nggak ada.
Saya jadi jalan kaki dari rumah.
Bapak lagi kesel.
Saya juga lagi kesel.
Nah, tuh laki lo.
Emang ojak mau ke situ, Mak.
Tati bilang lu gak bolehin dia pergi reunian.
Ya kan lagi beberes rumah.
Oh, seperti itu.
Silaturahmi itu penting.
Selain bisa buat nambah rezeki, bisa juga bikin panjang umur.
Terus kalau tahu, kenapa bini lu kagak boleh gaul?
Soal beberes gampang, lu kan bisa beres sendiri.
Boleh sama laki lo.
Ojak nggak sengaja nih mau naruh ke atas.
Kan kamu nganternya pakai motor.
Bukan pakai helm.
Aduh, Masya Allah.
Mak, Babe menjawab salam siapa?
Kan lu yang salam duluan ke gua.
Tapi aku salam dengan kawanku.
Bercandain orang tua lu.
Maaf, maaf, maaf.
Jangan dijawab, jangan dijawab.
Biar Pater Siregar dari Batang Toru yang menembaknya.
Kau pasti mau ke rumah Haji Sodik.
Masalah jadi ketua RW itu kan?
Kalau begitu, kau mau ke rumah Haji Murad?
Haji Murad pun tidak.
Aku tahu, be.
Kau pasti mau ke rumah si Emma.
Gua udah tua tahu.
Jangan main tebak-tebakan sama gua segala.
Sedang bicara sama
Kamu marah sama saya?
Itu kata-kata bapak lu. Itu mah kata-kata saya ngasih tahu kalau John udah datang. Wah, lagi.
Pada santai, dawet-dawet dulu. Nah, gitu dong. Mau berapa? Mau ojek? Iya. Ayo.
Mau dawet? Maaf, itu ada penumpang. Arah rojek. Iya. Berangkat.
Ngenes itu udah dua kali nawarin, tetep aja nggak ada yang mau beli.
Ntar abang jemput ya. Iya, Tati pergi dulu ya, Bang.
Jak, beli es dawet aku dong, Jak.
Update status lagi. Yang lebih ngenes udah 3 kali.
Nawarin es dawet, tetep aja nggak ada yang mau beli.
Sebentar ya, Mas. Iya.
Nah, ini dia.